Tidak semua orang harus masuk perguruan tinggi, tapi tidak berarti tidak penting.
Tidak semua orang harus masuk perguruan tinggi, tapi tidak berarti tidak penting.
Nah, kan begitu kan? Mungkin istilah inilah yang menjadi istilah ini.
Menurut saya tidak semua orang harus masuk perguruan tinggi.
Tapi perguruan tinggi itu juga penting.
Karena kita harus menyiapkan sumber daya manusia yang unggul.
Kalau tidak perguruan tinggi kan tidak unggul.
Jadi istilah tersier itu kemudian jadi masalah yang sebaiknya kita nggak usah menggunakan istilah itu.
Tapi istilahnya lebih pada kebutuhan kita.
Barangkali dicairkan saja.